Yaudah guys, mendingan sekarang kita makan yuk.
Eh.
Ya boleh-boleh aja sih, cuman.
Haikal kan ketua di sini, jadi kita harus nanya dia dulu dong.
Menurut gue mendingan kita balik deh.
Lagian kan sekarang udah mau sore.
Kita kan mau ada pelantikan anggota klub aja.
Kenapa nggak?
Sakitnya di sini.
Tapi nggak apa-apa demi kamu Mas lakuin itu.
Tapi dia masih berbaik hati aja, enggak kasih tahu Tante Marisa.
Apa sebaiknya kita undang Boy kemari?
Biar kita tahu lebih.
Dengan terang benderang tanpa ditutup.
Enggak, enggak.
Aku gak setuju.
Aku gak setuju karena aku tahu siapa Boy sebenarnya.
Aku tahu gimana Boy.
Jadi aku nggak setuju sama sekali, Mas.
Apa kamu sudah lama kenal sama Boy?
Aku tahu Boy itu kan aku deket banget sama Tante Marisa.
Yang selalu minta aku untuk jadi model iklannya.
Mohon-mohon supaya aku mau terima.
Tapi aku tolak mentah-mentah karena aku gak mau jadi model iklannya.
Dan Tante Marissa itu selalu ngeluh dan selalu cerita tentang Boy, Mas.
Kata Tante Marissa, Boy itu tuh anak yang bandel banget, susah dibilangin, susah diatur.
Bahkan dia kalau lagi pergi-pergi gitu mas, bareng sama geng motornya balap-balapan.
Dia pulangnya bukan malam lagi, Mas.
Bahkan sampai pagi dia baru nyampe ke rumah.
Tante Marissa aja udah gak sanggup ngurus Boy.
Mas tahu, Boy itu pacarnya banyak banget.
Udah gitu ya, Mas.
Udah selain pacarnya banyak juga, mantannya juga banyak.
Dan mantannya suka neror telepon ke rumah.
Langsung telepon mama.
Ya playboy banget lah boy itu, Mas.
Iya sih, tapi yang Mas tahu dia itu rajin sholat dan juara umum di sekolahnya.
Rajin sholat itu mungkin aja dia nggak ikhlas dari hatinya.
Mungkin juga dia rajin sholat hanya untuk pamer atau ria.
Nunjukin ke seorang atau ke orang-orang bahwa dia itu adalah orang yang baik.
Bisa juga, Mas.
Ya banyak maunya lah, Mas.
Terus Mas, kalau masalah pintar, di luar sana banyak orang yang jauh lebih pintar daripada Boy.
Aduh, kenapa sih Mas B masih ragu kayak gitu?
kok dia ragu
Aduh, mana gue hamil anaknya dia lagi.
Ya kalau yang sholat aja belum pasti benar, gimana yang nggak sholat ya?
Baru nyampe lo?
Wah, gue kira lu gak datang.
Kan nggak lucu lu nggak ada.
Rame ya?
Kalau menurut gue, kayaknya Haikal itu gak cocok deh jadi ketua.
Dia bisa apa sih?
Semestinya nih ya, kemarin pada saat kita pemilihan, kita tuh harus ada tes.
Yang namanya ketua itu kan harus bisa ngelindungin anak buahnya.
Gak sih?
Bener juga sih.
Iya, bisa dibilang begitu. Emang tukang ojek kan?
Dong pastinya kan. Soalnya.
Takutnya nggak dengar soalnya pakai helmnya tebal banget. Maaf ya. Emang.
Mau anterin saya nggak, Abang ganteng?
Ding ding ding ding ding ding.
Obeng kembang mana?
Saya minta obeng kembang, kenapa dikasih sisir kembang?
Kenapa jadi ngahuleng jentul gitu sih?
Penyakit zaman ngora baheula.
Sok sia ngaku.
Eh, sudah jelas itu mah.
Tadi di jalan ketemu seorang wanita.
Alhamdulillah kalau gitu bener awewe bukan, Ding?
Udah dicek belum?
Jangan-jangan ya.
Kamu tuh periksa dulu.
Kamu periksa KTP na bener tuh awewe.
Jangan periksa jeroannya dulu, KTP.
Ayo lanjut, lanjut.
Babe, ke mana?
Bete deh gue, Mita. Si Angel tuh pasti sekarang lagi happy-happy deh.
Hmm, iya nih. Masa kita liburnya cuma di sini doang sih?
Mendingan kita ke mana gitu? Ke Bali, ke mana kek?
Ah, enggak, males. Gue tuh pengennya tuh keluar negeri.
Eropa atau apa gitu. Seru kan? Sama.
Tau kayak gitu kita ikut aja ke kopernya.
Bagus ya. Gue tinggalin malah ketawa-ketawa bahagia lo berdua.
Tuh, kayaknya kalau kita makan dulu di sana asik tuh.
Boleh juga tuh, Dado, boleh juga no.
Eh, Dado, emang enak sih. Tapi bukannya lu udah makan ya di warung babe tadi?
Ya, itu mah nggak masuk hitungan, Will. Lagian kan cuma mie doang.
Nih, lo lihat nih, udah berapa jam dari tadi?
Yah, lu Wil. Tadi ya tadi, sekarang ya sekarang. Beda lah.
Udah lapar lagi nih.
Yaudah guys, mendingan sekarang kita makan yuk.
Eh.
Ya boleh-boleh aja sih, cuman.
Haikal kan ketua di sini, jadi kita harus nanya dia dulu dong.
Menurut gue mendingan kita balik deh. Lagian kan sekarang udah mau sore.
Kita kan mau ada pelantikan anggota klub aja.
Kenapa nggak dilantik di sini aja, Kal?
Ya kan jaketnya di warung Babe, Ndut.
Ah, elah, Kal. Lagian kan nggak ada salahnya kita nggak ngelewatin kesempatan makan gratis ini.
Iya, Kal, lu kan tahu Ian gimana. Lagian paling cuma sebentar kok, lapar banget, Kal.
Lanjut, kita makan di warung babe aja ya.
Yaudah lah, Kal. Kalau mau pelantikan,
Persiapkan semuanya, lu balik-balik aja. Kita semua sih lapar ya nggak sih, guys?
Yaudah, kalau emang kalian mau makan, makan aja. Gue balik duluan.
Kal, kal, kal.
Gak enak lah kita misah-misah kayak gini.
Yaudah gini aja deh, kita makan gak lama kok, cuma sebentar doang. Gimana?
Ayo dong ya, Pak Ketua.
Nih bebek gue lapar ya bebe ya.